Sekitar pukul 8 pagi, saya melakukan perjalanan menuju Gedung Sate dari kawasan Cibiru, Bandung menggunakan kendaraan roda 4.
Menuju Gedung Sate yang berlokasi di Jalan Diponegoro, jarak yang ditempuh sekitar 17 km dengan waktu tempuh sekitar 39 menit.
Jalur yang dilewati adalah Jalan Soekarno-Hatta.
Semula laju kendaraan dapat ditempuh dengan kecepatan 60 km per jam.
Tetapi kemudian laju kendaraan menurun menjadi 30 km per jam karena kepadatan lalu lintas. Ya, baru.

Saya berada di jalur cepat Soekarno-Hatta yang seharusnya kita bisa melajukan kendaraan setidaknya 40 km per jam atau lebih. Butuh 16 menit bagi saya untuk keluar dari kemacetan jalur Soekarno-Hatta.
Untuk sampai ke Gedung Sate, saya membutuhkan waktu 46 menit.
Situasi kepadatan atau kemacetan arus lalu lintas di wilayah Kota Bandung ternyata tidak hanya terjadi pada pagi hari atau pada sore hari ketika jam sibuk.
ternyata pada siang hari sepuluh saya bisa keluar dari jalan soekarno hatta
Seperti ini juga jumlah kendaraan di beberapa titik di wilayah Kota Bandung juga terlihat padat dan juga cenderung merayap.
Seperti di titik saya melaporkan saat ini di kawasan RE Martadinata atau yang dikenal sebagai Jalan Riau.
Tidak sedikit warga Kota Bandung mengeluhkan kemacetan ini.
Tetapi mereka tidak memiliki pilihan lain selain tetap menggunakan kendaraan pribadi ketika melakukan mobilitas.
Alasannya transportasi umum di Kota Kemang ini tidak cukup memadai.
Di Jakarta mungkin kan ada LRT, kalau di kita kan belum ada. Kita masih baru ada tuh bis yang umum, tapi itu jarak-jaraknya tertentu, nggak semua tiap titik itu ada. Rumah Bapak kan jauh dari jalur angkutan umum, jadi satu-satunya kalau nggak pakai online, ya pakai mobil pribadi.
Itu daerah timur Bandung ya, lumayan jauh juga dari kampus saya di sini.
Jadi untuk naik kendaraan umum harus beberapa kali transit gitu ya.
Kalau nggak salah 3 kali angkot.
Dinas Perhubungan Kota Bandung menyebut ada beberapa pilihan moda transportasi umum.
Mulai dari angkutan kota, Damri, hingga bus Transmetro.
Tetapi Dinas Perhubungan mengakui keberadaannya belum maksimal.
Keterbatasan anggaran menjadi salah satu persoalan.
Saat ini anggaran untuk transportasi umum kurang dari 20 miliar rupiah.
Faktanya kalau kita lihat Transmetro Bandung kita sekarang,
Kadang-kadang satu jam itu belum tentu ada satu.
Karena memang jumlah kendaraan yang dioperasikan per trayek rata-rata di kita itu hanya 8 unit.
Jumlah kendaraan terus meningkat.
Data Dinas Perhubungan Kota Bandung hingga tahun 2022 lalu ada sekitar 2,2 juta unit kendaraan tercatat.
Sementara jika merujuk pada data Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil Kota Bandung,
Saat ini ada sekitar 2,5 juta penduduk di Kota Kembang Bandung.
Data ini menunjukkan setidaknya satu warga Kota Bandung memiliki satu unit kendaraan.
Pengamat transportasi Institut Teknologi Bandung Sony Wibowo menyebut,
Selain banyaknya jumlah kendaraan, kondisi ruas jalan Kota Bandung yang pendek dan tidak terlalu luas menjadi faktor lain kemacetan terjadi.
Menambah ruas jalan menurut Sony sulit sekaligus mahal.
Langkah paling realistis yang dapat dilakukan saat ini adalah mengurangi jumlah penggunaan transportasi pribadi.
Dengan memaksimalkan transportasi umum yang dimiliki, yakni angkutan kota.
pertanyaan dari sementara jika merujuk pertama
Perkembangan angkot itu seolah stagnan.
Dengan 36 rute, dengan data yang ada cuma 5.000, yang walaupun faktanya bisa kurang dari itu.
Tetapi rute yang 36 itu ya dari dulu sampai sekarang ya itu-itu saja.
Padahal itu didesain tahun 80-90, di mana pertumbuhan tata ruang Kota Bandung sekarang sudah jauh berbeda.
Sony menambahkan, rerouting atau penataan ulang angkutan kota diharapkan dapat dilakukan sesegera mungkin.
Pasalnya, kebijakan ini hampir tidak memerlukan biaya.
Yang diperlukan hanyalah sebuah kebijakan dari pemerintah.